Puluhan tenda milik pedagang kaki lima di alun-alun Ngawi, Jawa Timur porak-poranda.
Usai diterjang angin puting beliung.
Musibah ini juga membuat puluhan pohon tumbang dan menimpa sejumlah warung.
Seorang warga mengalami luka setelah tertimpa pohon saat berada di dalam warungnya.
Dan kemudian dilarikan ke Rumah Sakit Umum Dr. Widodo Ngawi.
Tim medis Rumah Sakit Widodo terus memantau kondisi kesehatan korban.
Gitu ya. Iya, saya minta tolong tolong gitu. Kondisi yang sakit apa coba, Kak? Ini kan di ini. Oh, kaki ya. Iya, sama ini kanan ini. Tangan ya. Iya, ini sama sini dijahit kepala.
Pasca musibah angin puting beliung, sejumlah warga dan petugas membersihkan puing-puing yang berserakan.
Selain itu, pohon tumbang juga ditebang sehingga tidak mengganggu jalan.
Akibat bencana itu, puluhan pedagang kaki lima alun-alun mengalami kerugian puluhan juta rupiah.
Sementara itu, pohon dan tiang listrik roboh akibat hujan lebat disertai angin kencang.
Yang melanda Kabupaten Lumajang, Jawa Timur, Minggu petang.
Seperti di Jalan Soekarno-Hatta, sedikitnya satu pohon dan 4 tiang listrik nyaris roboh ke tengah jalan.
Karena aliran listrik masih aktif, evakuasi pun harus menunggu petugas dari PLN.
Setelah aliran listrik dimatikan, barulah tim reaksi cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Bersama TNI, Polri, dan PLN.
Langsung berupaya melakukan pembersihan.
Meski tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini, arus lalu lintas Lumajang, Surabaya
Sempat mengalami kemacetan panjang dan jaringan listrik mati untuk beberapa jam.